Hanya dalam beberapa hari lagi, Transmedia selaku perusahaan media terbesar di Indonesia akan merayakan hari jadinya yang ke-18.
Perayaan yang bertajuk HUT 18 Transmedia itu akan sangat istimewa karena akan digelar langsung di dua tempat secara bersamaan.
Yakni di Trans Studio Cibubur dan Trans Studio Bali.
HUT 18 ini akan berlangsung selama 2 hari 2 malam berturut-turut pada tanggal 14 Desember dan 15 Desember 2019.
Jelang perayaan ini, sejumlah persiapan terus dilakukan, khusus tanggal 14 dan 15 Desember 2019.
Anda bisa mencoba berbagai wahana kelas dunia sepuasnya di Trans Studio Cibubur.
Sekaligus merasakan kemeriahan HUT Transmedia ke-18 di theme park berskala internasional itu bersama dengan para artis kenamaan.
Dan untuk mengetahui persiapan hari ulang tahun Transmedia.
Ke-18, kami akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia ada Ruli Kurniawan di Trans Studio Cibubur, Jawa Barat.
Ruli, selamat sore. Seperti apa persiapan dan juga antusiasme masyarakat mungkin ini jelang perayaan hari ulang tahun Transmedia ke-18?
Ya, selamat sore Reinhard. Beberapa hari lagi kita akan melihat gegap gempita kemeriahan dari HUT Transmedia ke-18.
Di dua lokasi berbeda, yakni di Trans Studio Cibubur dan juga di Trans Studio Bali.
Pastinya kalau kita melihat bagaimana nantinya wahana-wahana di sini akan menjadi background yang semakin menambah kemeriahan dan keseruan dari Ultra Transmedia ke-18 ini sendiri.
Dan serunya lagi, apabila ada pengunjung yang datang ke Trans Studio Cibubur ataupun ke Trans Studio Bali pada tanggal 11, 12, ataupun 13 Desember ini.
Para pengunjung juga bisa sekalian melihat rehearsal ataupun latihan para pengisi acara yang nanti akan ada pada tanggal 14 dan juga 15 Desember pada puncak perayaan HUT Transmedia ini sendiri.
Dan tadi baru saja dari rehearsal dari salah satu pengisi acara, dan tadi boleh lihat bagaimana pengunjung lompat-lompat, bernyanyi bersama, teriakan rame-rame di Trans Studio Cibubur ini sendiri.
Dan kalau kita pengen tahu lebih jauh lagi sebenarnya seperti apa sih kemeriahan yang nanti akan ada di tanggal 14 dan 15 Desember.
Sudah bersama saya ada Pak Latif Harnoko, Pak Noko sebagai Direktur Nasional Transmedia. Kira-kira Pak, yang akan membuat tanggal 14-15 HUT Transmedia ini semakin gegap gempita ini akan ada siapa aja Pak?
Terima kasih, selamat sore Ruli.
Sebenarnya kalau saya lihat di ulang tahun Transmedia ini yang ke-18 udah sangat luar biasa.
Pertama pasti didukung oleh artis line up kayak BCL, Ben Freddy, Pasha Ungu, Rosa, Isyana, dan banyak lagi puluhan artis yang akan mendukung acara ini.
Dan yang lebih sangat luar biasanya, acara ini ditayangkan dalam dua stage berbeda, Jakarta dan Bali.
Kita acaranya di Trans Studio Cibubur, yang satunya di Trans Studio Bali.
Kenapa kita adakan di dua tempat itu ya?
Pertama, di Jakarta, Trans Studio Cibubur merupakan destinasi terbaru untuk masyarakat Jakarta, Bogor dan sekitarnya untuk family, untuk gathering di sini.
Ya kan mungkin karyawan juga suka ada beberapa yang ada.
Di Bali merupakan destinasi baru yang akan diresmikan besok tanggal 12 oleh Pak Chairul Tanjung adalah destinasi Trans Studio Bali.
Yang merupakan destinasi yang dilengkapi dengan Instagramable spot di mana pun Anda masuk.
Jadi selain menonton bagaimana keseruan, kemeriahan dari HUT Transmedia, para pengunjung juga bisa sekaligus menikmati wahana di sini ya?
Ya sudah pasti, jadi makanya sekarang Anda bisa lihat rehearsal pun ditonton.
Ya, dari tanggal 11, 12, 13.
Jadi ya silakan bagi teman-teman yang ingin sambil bermain berwahana, sambil menghadiri ini jadi bisa menonton artis.

Ada dua boyband Korea besar nih Pak yang diundang pada HUT Transmedia kali ini Pak.
Ada NCT Dream dan juga ada EXO.
Nah, sebenarnya kalau melihat dari animonya sejauh ini nih Pak, dengan adanya dua artis boyband Korea ini seperti apa nih?
Kalau saya jawab hanya bilang luar biasa.
Kenapa animonya? Karena memang dua band ini kan dua band yang menjadi apa yang sangat populer ya untuk K-popers K-popers yang ada.
Jadi kalau saya lihat animo bagi masyarakat untuk nonton itu sangat luar biasa.
Jadi kalau saya sarankan sebelum ini silakanlah beli tiket untuk masuk tanggal 14 dan 15, 14 untuk NCT dan 15 untuk EXO untuk hadir menyaksikan acara HUT Transmedia.
Tidak hanya dengan artis K-popers, didukung juga oleh artis-artis line up Indonesia pada umumnya.
Ini akan luar biasa sekali dan pastinya nanti para K-popers juga pasti akan melihat bagaimana rehearsal atau latihan dari EXO dan juga NCT ya, Pak.
Saya nggak tahu deh.
Pasti akan wah.
Seru ya. Pasti K-popper akan selalu datang lebih awal mereka.
Pagi-pagi juga mereka sudah pada datang untuk mendukung para NCT Dreamers sama K-pop EXO.
Terima kasih Pak Noko Brana, sukses acaranya.
Yang seru juga tadi kalau saya ketemu sama beberapa pengunjung di sini, mereka tidak hanya antusias melihat adanya bintang tamu yang lagi rehearsal.
Tapi juga mereka melihat secara langsung bagaimana kru-kru dari Transmedia bekerja, jumpalitan, narik kabel, latihan segala macam. Ya, ini part of show mereka.
Jadi mereka juga bisa melihat bagaimana kita meng-create sebuah acara yang sangat luar biasa dalam HUT ulang tahun 18 tahun ini.
Dan perlu dicatat kami mempersiapkan hampir satu bulan lebih untuk kesempurnaan acara yang dilaksanakan di Jakarta dan di Bali.
Baik, dan mudah-mudahan kerja keras teman-teman semuanya akan terbayar karena semuanya pasti diharapkan bisa memberikan tontonan yang sangat menarik, yang luar biasa, yang spektakuler.
Buat penonton di rumah ya Pak Harnoko ya.
terima kasih banyak pak noko
Noko dan.
sukses pak saya juga akan lihat lagi nanti bagaimana dari hersal yang lain
Ya, terima kasih.
Terima kasih, Pak Noko.
Dan Rehat, memang kalau kita dengarkan tadi kata Pak Handoko, memang diadakan di dua tempat sekaligus, di Bali dan juga di Cibubur.
Dan juga pastinya akan meriah, akan seru-seru sekali, dan juga pasti jangan lupa untuk menonton acara ini pada tanggal 14 dan juga 15 Desember 2000.
Kembali ke Anda, Reinhardt.
Baik, pastinya tampaknya sudah nggak sabar juga kita untuk HUT Transmedia nanti.
Terima kasih Ruli Kurniawan, koresponden CNN Indonesia.